Saudara-saudara, pada hari ini kami akan melaporkan kembali.
Tentang kinerja penanganan COVID-19 ini di bidang kesehatan.
Hari ini kami sudah melakukan pemeriksaan spesimen secara terakumulasi.
Sampai dengan hari ini sebanyak 264.098 spesimen.
Dari hasil tersebut, kita dapatkan kasus konfirmasi positif COVID-19 untuk hari ini.
Naik 415 orang sehingga totalnya menjadi 23.165 orang.
Sembuh 235 orang, sehingga total menjadi 5.877 orang.
Sementara meninggal 27 orang.
Sehingga total menjadi 1.418 orang.
Kabupaten kota yang terdampak dari seluruhnya 34 provinsi.
Saudara-saudara, kita masih melakukan pemantauan terus-menerus.
Terhadap 65.748 orang kasus ODP.
Dan pengawasan yang ketat pada 12.022.
Mari kita maknai data-data ini dengan kemudian kita yakini.
Bahwa penularan masih saja terjadi.
Penularan masih terus terjadi di tengah lingkungan masyarakat kita.
Oleh karena itu kami meminta pada saudara-saudara sekalian.
Mari, mari bersama-sama kita putuskan permasalahan ini.
Kita jalani norma hidup yang baru.
Kita mulai normal yang baru.
Yaitu yang berbasis pada kebiasaan dan pembiasaan.
Untuk pola hidup bersih dan sehat.
Kita harus rajin mencuci tangan.
Dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
setidaknya dua puluh detik
kemudian kita mulai berpikir
Detik. Kemudian.
Kita mulai berpikir apabila harus dihadapkan pada pilihan keluar.
Dari rumah atau tidak.
Apabila memang dipertimbangkan tidak terlalu penting.
Sebaiknya tidak keluar ke rumah.
Namun apabila kita harus keluar rumah,
Gunakan masker, batasi waktunya.
Kalaupun kita harus bekerja.
Maka jaga di ruang kerja kita.
Di lingkungan kerja kita.
Tetap mengedepankan prinsip bersih.
Tetap mengedepankan prinsip menjaga jarak.
Dan harus disiapkan fasilitas.
Yang sangat memungkinkan dan sangat mudah diakses.
Untuk cuci tangan dengan sabun.
Oleh karena itu inilah norma yang harus kita lakukan.
Hindari pertemuan dengan jarak kontak.
Yang kurang dari 1 meter.
Biasakan untuk tidak menggunakan fasilitas bersama.

bergantung dengan jaringan
bergantung dengan jaringan
bergantung dengan jaringan
bergantung dengan jaringan
kalau pun tidak memungkinkan
Maka pastikan bahwa fasilitas itu secara rutin dibersihkan.
Secara rutin kita jaga higienenya.
Karena inilah cara-cara yang harus kita lakukan.
Menggunakan masker menjadi sesuatu yang harus dibudayakan sejak sekarang.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Inilah yang bisa kita lakukan.
Dan harus kita lakukan.
Karena kita harus kembali produktif.
Kita harus kembali bisa melaksanakan aktivitas.
Namun tetap berpegang teguh pada prinsip aman dari COVID-19.
Tidak bisa kita bertahan dengan ketidakpastian yang terus-menerus seperti ini.
Kita harus mengambil inisiatif untuk aktif.
Namun aman dari COVID-19.
Oleh karena itu,
Mari kita jaga semuanya.
Termasuk kita ikuti semua informasi.
Semua anjuran yang telah diberikan oleh pemerintah.
Semua ketentuan yang diberlakukan oleh pemerintah.
Dalam rangka untuk menanggulangi COVID-19.
19 ini. Silahkan untuk
Mengakses informasi yang benar.
Mengakses informasi-informasi.
Ketentuan ketentuan yang diberlakukan di suatu daerah.
Ada situs portal covid19.go.id yang bisa kita akses bersama.
Ada informasi di call center 119 yang bisa kita gunakan secara bersama-sama.
Akun media sosial @lawancovid19 juga bisa kita gunakan.
beberapa aplikasi online dan layar
Beberapa aplikasi online dan layanan telemedicine yang lain juga bisa kita gunakan.
Bukan hanya untuk mendapatkan informasi terkait kondisi COVID-19.
Namun juga bisa kita gunakan untuk berkonsultasi secara dini terhadap permasalahan kesehatan yang kita rasakan.
Televisi Republik Indonesia.
Radio Republik Indonesia setiap hari akan menyiarkan ini.
Dan disebarluaskan oleh semua televisi dan radio swasta yang lainnya.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Kita tidak lagi dalam posisi yang pasif.
Kita harus aktif, produktif, namun aman.
Dengan mengikuti protokol protokol kesehatan yang telah ditentukan oleh pemerintah.
Kita tidak akan menyerah dan tidak akan menyerah sampai kapan pun.
Kita akan aktif untuk kemudian menjadi produktif dan aman dari COVID.
Dan kita yakin seluruh bangsa kita mampu untuk melakukan ini.
Terima kasih, selamat sore.